Di kamar pasien yang bernama Elsa.
Kamu taruh di waktu yang tepat.
Nomor rekeningmu berapa?
Elsa tenang ya.
Coba jelaskan pelan-pelan sama saya.
Saya nggak mau ada foto Roy.
Sus, ikut saya ke ruangan Elsa ya.
Ya.
Laci ada apa? Neneng nggak lihat, Dok, cuman.
Pas Elsa buka, teriak, keluar.
Tapi di laci nggak ada foto apa-apa tuh, Neng.
Elsa teriaknya.
Kenapa?
Saya janji akan bayar cicilan pinjamannya.
Mana aku nggak ada uang untuk bayar cicilan dalam waktu dekat.
Kamu lagi butuh duit ya?
Bapak siapa ya?
Gak penting siapa saya.
Yang penting sekarang saya mau nawarin uang gede buat lunasin utang kamu.
Tapi ada syaratnya.
Kamu harus melaksanakan tugas dari saya.
Tugas apa ya, Pak?
Tugas kamu adalah.
Kamu taruh foto ini di kamar pasien yang bernama Elsa.
Kamu taruh di waktu yang tepat.
Nomor rekeningmu berapa?

Untung aja nggak ada yang lihat saya tadi.
Tolong nanti kamu awasi terus kamar Elsa ya.
Agar kalau ada apa-apa bisa ketahuan.
Apa itu yang dibilang gak berbahaya?
Orangnya marah-marah.
Bikin semua orang panik.
Itu jelas berbahaya, Dok.
Nanti gimana, meresahkan sekali, Dok.
Bapak yang tenang ya.
Kami akan menangani Elsa dulu.
Saya boleh bicara sama Dokter Lisa sekali lagi?
Yaudah, saya ke atas dulu ya, Pak, ya.
Al saking fokusnya sama kerjaan.
Pamitnya aja sampai buru-buru gitu.
Hey, Din. Udah pulang kamu?
Tadi mama dengar suara kalian di ruang tengah.
Samperin ke sana nggak ada.
Masa langsung buru-buru langsung berangkat ke kantor.
Gimana mama di rumah?
Baik-baik aja kan?
Mama udah baik.
Dan mama juga lebih tenang karena akan ada.
Bodyguardnya Om Irfan kamu juga ikut menjaga.
Semoga semuanya baik-baik aja deh.
Yaudah kalau gitu mama ke.
Ke depan sebentar ya.
Capek sekali kamu kelihatannya.
Mau ke depan ya.
Untung ada Om Irfan yang selalu bantu jagain kami sekeluarga.
Aku jadi gak sabar pengen kenalan sama Jessy.
Van, kok beda Auntie Jessie?

Itu kan.
ke situ ya
ya itu jessy
aku gak terlalu ingat jelas sih wajahnya jessy di foto

kayaknya reina juga benar
kok agak beda ya
Kita ke situ ya. Ya.
ca cah sama versi itu aja sih specific ya emang
Sih. Aku nggak terlalu.
kalau tidak badannya dia jadi bye
sayang ingat kesini pertama kasih